Dan tahun ini untuk bantu dunia pulih bersama.
Perekonomian di dunia memang sudah perlahan membaik.
Namun dampak pandemi yang belum usai.
Masih meninggalkan efek luka memar.
Atau scarring effect terhadap perekonomian global.
One of our priority agenda is to address scarring effect.
To secure future growth. The G20 will play an important.
Role in taking the discussion forward on other.
Addressing this scarring effects by calibrating the policy.
Mengusung tema Recover Together, Recover.
Stronger, Indonesia mengajak seluruh dunia untuk saling
Menolong bangkit dari pandemi. Ada tiga isu strategis.
Yang dibahas. Pertama, exit strategy, bagaimana mengurangi
Secara bertahap, terutama untuk negara berpenghasilan rendah.
Kedua, pembahasan mengenai produktivitas dan desain kebijakan.
Dan ketiga, inovasi sistem pembayaran digital.
Exit strategi tentunya adalah bagaimana strategi semua negara keluar dari pandemi.
Exit ini membawa pesan adalah tidak boleh ada satu negara yang terlambat, yang ada di belakang.
Guna beri makna untuk perdalam literasi masyarakat terkait isu-isu agenda prioritas G20.
Bank Indonesia menggelar ragam side event Presidensi G20, salah satunya kuliah umum di tiga kota.
Fokus perhatian negara-negara G20 adalah perlunya normalisasi kebijakan dilakukan secara tepat.
Apabila normalisasi kebijakan dilakukan terlalu cepat, maka akan dapat menghambat pemulihan ekonomi.
Dan juga meningkatkan risiko stabilitas sistem keuangan.
Yaitu yang pertama, bagaimana mengenai sistem pembayaran.
Yang kedua adalah bagaimana inklusi keuangan digital.
Dan yang ketiga tentunya bagaimana stabilitas sistem keuangan serta infrastruktur digital.
Sebagai forum ekonomi utama dunia yang memiliki posisi strategis.
G20 kian mengupayakan penguatan arsitektur dan ketahanan sistem keuangan internasional.
Hal ini menjadi aspek penting yang ditekankan dalam pertemuan ketiga G20 International Financial Architecture Working Group atau IFAWG.
Terdapat 5 topik bahasan utama pertemuan ketiga G20 IFAWG.
Pertama, dukungan G20 kepada negara berpenghasilan rendah dalam menghadapi kerentanan perekonomian.
Kedua, peran Multilateral Development Bank dalam mendukung agenda pembangunan.
Ketiga, stabilitas sistem keuangan di tengah dinamika aliran modal antar negara.
Keempat, asesmen kondisi kerentanan utang negara berpenghasilan rendah.
Dan kelima, transparansi data utang.
Side events lainnya turut digelar.
Seperti Bank Indonesia Special Week di Pavilion Indonesia dalam Expo 2022.
Sejalan dengan semangat G20 dalam mengembangkan UMKM dan digitalisasi,
Bank Indonesia mempromosikan UMKM lokal yang potensial untuk menjangkau pasar internasional.
yang dilakukan oleh bank indonesia adalah membantu umkm umkm ini untuk bisa memperkuat kapasitas mereka dalam mendapatkan akses keuangan
kita mendorong umkm kita semua untuk mampu naik kelas dan bersaing di pasar global
Memperkuat kapasitas mereka dalam
memberikan kepercayaan diri kepada mereka sehingga lebih mampu untuk memiliki daya saing yang tinggi
memberikan kepercayaan diri kepada mereka sehingga lebih mampu untuk memiliki daya saing yang tinggi
memberikan kepercayaan diri kepada mereka sehingga lebih mampu untuk memiliki daya saing yang tinggi
Kepercayaan diri kepada mereka sehingga lebih mampu untuk memiliki daya saing yang tinggi.
Bukan hanya di pasar nasional, tetapi juga.
Asli Indonesia jadi salah satu produk UMKM yang gencar diperkenalkan ke pasar global oleh
komoditas kopi asli indonesia jadi salah satu produk umkm yang gencar diperkenalkan ke pasar global oleh bank indonesia
UMKM penghasil kopi andalan Indonesia diboyong ke London Coffee Festival tahun ini untuk merambah pasar kopi Eropa.
Indonesia itu salah satu negara produsen kopi paling besar, jadi kita nomor 3 produsen, ekspornya secara volume itu nomor 4.
Itu karena kita sebenarnya marketnya besar banget, produksi kopinya banyak, nggak cuma diekspor tapi diserap sendiri juga banyak.
Jadi secara kualitas juga nggak kalah dengan kopi-kopi lain. Secara competitiveness sebenarnya kita itu sangat kompetitif.
Momen G20 tentunya menjadi suatu kebanggaan bagi Indonesia.
Kita kawal terus Forum G20 hingga Oktober 2022 mendatang.
Dan saksikan kepemimpinan Indonesia dalam mengawal dunia.